Bagi masyarakat yang rumahnya rusak berat, ya.
Itu nanti akan diganti oleh pemerintah.
Jadi selesai tanggap darurat selesai.
Masuk tahap rehabilitasi rekonstruksi.
Baru membangun rumah-rumah masyarakat yang rusak berat.
Nah, ini rekan-rekan media sampaikan kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat walaupun menderita juga tenang.
Bahwa nanti rumahnya ini akan dibangun kembali oleh pemerintah.
Sementara sarana-sarana yang lain.
Seperti pendidikan, masjid, madrasah yang rusak.
Itu juga akan dibangun kembali oleh kementerian terkait.